Hingga Selasa pagi, tim evakuasi terus mencari korban di reruntuhan Hotel Roa Roa.
Tim Basarnas dan pemilik hotel menyebut sebanyak 5 orang berhasil dievakuasi.
Empat orang meninggal di lokasi dan satu orang meninggal di rumah sakit.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan dari Hotel Roa Roa.
Ini adalah kondisi dari Hotel Roa yang terkena dampak daripada bencana gempa yang terjadi pada hari Jumat kemarin, luluh lantak.
Dan tadi sekitar pukul 9.20 telah ditemukan satu jenazah berjenis kelamin laki-laki.
Yang diduga merupakan salah satu penghuni Hotel Roa Roa yang memang sudah dicari oleh tim evakuasi.
Sejak hari Sabtu hingga Selasa pagi hari ini.
Berdasarkan informasi daripada tim Basarnas maupun pemilik hotel sendiri,
Sudah ada 5 orang ditemukan meninggal dunia.
Empat di antaranya meninggal di lokasi dan satu orang meninggal di rumah sakit.
Dan masih ada kurang lebih 26 kamar.
Yang diduga masih ada penghuni yang terjebak di dalam hotel ini.
Dan sampai saat ini petugas masih terus berusaha untuk mencari korban.
Yang diduga masih tertimbun di reruntuhan Hotel Roa Roa di Sulawesi Tengah di kawasan Palu ini.